Dalam beberapa hari saja, bisnisku mengalami penurunan sedrastis ini.
Ternyata Bu Melda memang tidak main-main dengan ucapannya.
Kalau begini terus, aku bisa benar-benar bangkrut.
Semenjak lo ingkar janji, gue udah gak mau mikirin lo lagi.
Udah cukup ya.
Jadi mendingan sekarang lo jalanin aja hidup lo.
Gue jalanin hidup gue.
Bukan sekali dua kali kamu nolak aku, Neng.
Aku udah terbiasa dengan hal ini.
Dan aku yakin dengan usaha aku akan bisa bikin kamu luluh lagi.
Males banget kalau harusnya Pak Vero di sini.
Situasi pasti jadi gak enak.
Banyak guru lagi.

Bodoh banget sih lo, Ra.
kamu gak apa apa kan
Wah, kayaknya kabar angin yang beredar bener, Bu Diah.
Bu Dia tahu nggak soal itu?
Kabar angin apa sih, Pak Jaya?
Udah deh, Pak Jaya gak usah kemakan hoax yang gak jelas kayak gitu ah.
Ra, bawa sini bukunya biar ibu periksa ya.
Bu, ini bukunya udah semuanya, Bu.
Thank you, Ra.
Kasian Rara, semua ini pasti berat banget buat dia.
Bahkan guru-guru aja ngomongin gimana teman-temannya.
Beban mental banget buat Rara.
Hei, Mbak Michelle, mau pulang ya?
Nunggu pacar ya?
Ojol, Pak, gak ada pacar-pacaran ah.
Itu kan pacar.
Saya permisi dulu ya.
Ini ada panggilan alam.
Hati-hati di jalan yang mau pacaran ya.
Pacaran ih kebiasaan.
biasa mau pacaran
Dadah.
Tuh, denger kan?
Pak Tarno aja tuh udah ngedoain kita.
Emang kita tuh udah cocok banget jadi jodoh.
Udah yuk bareng gue.
Gue tuh udah pesen ojol botol kecap.
Sombong banget sih sekarang.
Mentang-mentang udah dapet duit honor.
Maunya mah naik ojol.
Udah sama gue aja.
Gak mau nih sama gue.
Oh, sekarang lebih milih ojol ya?
Kalkulator jasa bakal.
Aduh, gue udah hafal banget botol kecap.
Sih, udah makin ngertiin gue dong berarti.
Udah makin kenal ya?
Udah ayo cepetan naik.
Siapa namanya tuh?
Berarti lo itu adalah salah satu spesies dinosaurus terbaru.
Aduh.
Gua tuh bukan dinosaurus.
Kalau gue dinosaurus gue udah punah dong.
Gua itu manusia limited edition yang diciptakan khusus.
Hanya untuk cewek aneh kayak lo, kerupuk kulit.
Karena kalau lu gak naik, gue bisa 100 kali lipat lebih maksa dari sekarang.
Ntar dulu dong.
Ah. Aduh, masa gue harus cancel ojolnya sih?
Bisa buruan gak sih? Ah.
Ya itu udah di cancel belum?
Udah makannya buruan, lama banget.
Ah, gue terlambat.
pokoknya udah neriki
Itu orderannya ke mana?
Mas, ini uang ganti cancelnya.
yaudah makasih banyak mas ya
Kenapa di saat gue udah mampu menghapus semua kenangan tentang lo?
Lo malah muncul lagi ke hadapan gue, Mike.
Neng, udah bagus belum moodnya lihat pemandangan?
Udaranya juga sejuk kan?
Bete aku sekarang jadi hilang.
Neng, sekarang Neng pegangan yang kenceng.
Aa mau ngebut biar Neng bisa teriak yang kenceng ya.
Bilang aja modus kan.
Iya dong, modus sama pacar sendiri gak apa-apa kan?
Tapi jangan keseringan, ntar bosen.
Siapa yang bosen? Justru aku kayak gini biar disayang-sayang terus sama Neng.
Neng, Aa mau ngasih tahu sesuatu.
Kerupuk kulit, lu kan kemarin nyanyi di kafe aman.
Itu bagus.

Nah, kalau hari ini nggak.
Gue temenin di kafe dulu gak apa-apa kan? Gak masalah.

Kok diem aja?
Gak ada mikir apa-apa.
Ah, lu pasti lagi ada masalah ya?
Lu boleh kok cerita sama gua, cerita aja gak apa-apa.
Apa?

lo tau gak
kalo terlalu sering nyimpen masalah sendiri lo bisa nge summon aja sama gue
Kalau lu punya masalah. Lu tau gak?
Kalau terlalu sering nyimpen masalah sendiri, itu nanti bisul.
iya kalo kebanyakan ngecap gimana
Buktinya gue tuh selalu bisa bikin lo happy kan?
Itu hoax. Udah deh, gak usah kebanyakan ngecap.
Kan gue udah bilang apa?

Kecap dari tadi.
Berarti kalau faktanya tuh tentang cinta kita berdua ya?
Yang gak akan terpisahkan itu ya?
Pusing gue denger lu ngomong dari tadi gak ada habis-habisnya. Baterai lu, aduh.
Lo tuh pusing bukan karena gue, tapi karena lo nyimpen masalah.
Jadi kalau lu punya masalah cerita aja sama gue.
Gue mau jadi temen curhat lu, gue akan jadi pendengar yang baik buat lo.
Kecap, denger gue dulu. Lo tau gak sih, satu-satunya masalah yang ada di dalam hidup gue itu cuma satu.
Lu jangan kebanyakan ngecap, gue pusing.
Lu sewot banget sih sama gue kerupuk kulit.
Gue kan cuma nawarin, gue udah berbaik hati nawarin jadi pendengar yang baik, jadi temen curhat lo, lu malah begitu.
Apa gue perlu cerita soal Mike ke botol kecap ya?
Ya, tapi buat apa? Dia kan bukan siapa-siapa gue.
Dalam beberapa hari saja, bisnisku mengalami penurunan sedrastis ini.
Ternyata Bu Melda memang tidak main-main dengan ucapannya.
Kalau begini terus.
Aku bisa benar-benar bangkrut.